Kawasan perempatan Jalan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Tergenang air setinggi 60 cm pada Minggu malam.
Sejumlah kendaraan roda dua yang nekat menerobos genangan air.
Mengalami mati mesin.
Genangan air di kawasan ini kerap terjadi bila hujan deras melanda.
Akibat buruknya drainase di lokasi tersebut.
Kondisi serupa juga terjadi di ruas Dharma Wangsa Raya.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Air luapan Kali Dharma Wangsa tumpah ke jalanan.
Hingga mengganggu arus lalu lintas.
Kondisi gotnya ini kan nggak nampung, kecil di sininya.
Terus sama pengobatan yang sono kurang gede. Ini udah di atas.
हाँ।
Permukiman mewah di Jalan Puri Sakti, Cipete Selatan,
Cilandak, Jakarta Selatan dan permukiman padat penduduk.
Di Petogogan, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Juga terendam air setinggi 40 hingga 60 cm.
Sejumlah petugas kepolisian berada di lokasi banjir.
Untuk membantu warga yang ingin kembali ke rumahnya.
Dari Isa ya, Bu, ya?
Ini pas hujan gede-gedenya tadi, Bu, ya?
Bu, di sini emang sering banjir ya Bu ya kalau hujan?
Emang kalau ini ada langganan.
Kenapa sih, Bu?
Banjirnya karena apa sih, Bu?
Nggak tahu deh.
Talinya atau gimana, Bu?
Kayaknya ininya dah.
Saluran air ya, Bu?
Emang kalau dari Bogor gede hujannya ya udah.
Banjir setinggi 1 meter juga merendam ruas Jalan Kemang Raya 10.
Jakarta Selatan pada Senin.
Banjir membuat akses jalan yang menghubungkan wilayah Mampang.
Menuju Kemang terputus.
Tak ada satupun pengendara yang berani melintas.
Pengendara roda 2 maupun roda 4.
Lebih memilih memutar arah untuk mencari jalan alternatif.
Selain akibat tingginya curah hujan.
Yang mengguyur kawasan ibu kota sejak Minggu malam.
Banjir diperparah akibat meluapnya aliran Kali Krukut.
Kondisi aliran kali yang sempit membuat air meluap.
Dan membanjiri ruas jalan.
Banjir yang di sini karena penyempitan drainase. Drainase.
Dari hulunya besar.
Hari ke depan.
Termasuk di belakang pasar ini.
Terutama banyak bangunan-bangunan liar yang jelas.
Ini tadi untuk banjirnya sempat setinggi berapa senti, Pak?
Kalau daratnya sekitar semeteran lah.
Sejumlah petugas PPSU dibantu petugas Sudin Lingkungan Hidup Kecamatan Mampang.
Dikerahkan untuk membersihkan sampah dan drainase yang tersumbat.
Tim Liputan CNN Indonesia.